Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memanggil Sekretaris Jenderal Kementerian PUPR Anita Firmanti Eko Susetyowati.
Terkait kasus dugaan suap pekerjaan proyek jalan di Kalimantan Timur.
Anita dipanggil sebagai saksi untuk tersangka Refli Rudi Tangkere.
Anita tiba di gedung KPK sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat pada Senin siang.
Kali ini Anita kembali diperiksa oleh jaksa KPK untuk tersangka Rafli Rudi Tangkere.
Sebelumnya sudah ada dua orang yang telah ditetapkan tersangka selain tersangka Refli.
Yakni pejabat pembuat komitmen atau PPK di Satuan Kerja Pelaksanaan Jalan Nasional 12 di Balikpapan.
Andi Tejo Sukmono dan Direktur PT Harlis Tahta atau HTT atas nama Hartoyo.
Sekitar pukul 4 Senin sore, Sekretaris Jenderal PUPR Anita Firmanti Eko Susityowati meninggalkan gedung KPK.
Usai diperiksa, Anita enggan berkomentar banyak.
Ia hanya mengaku ditanyai soal tugasnya di Kementerian PUPR.
Sedang soal materi perkara,
Ia menyerahkan hal tersebut pada penyidik KPK.
Ya, tugas-tugas dari kementerian, termasuk kepala daerah. Nah, Bu, keterlibatan dari Pak Rusdi sendiri apa, Bu? Ada pintu di sini, Bu. Ini, Bu. Tanyanya sama itu kan ininya penyidik gimana? Ya, penyidik. Keluarnya mana sih ya? Kasih ya. Ini ada persetujuan dari PUPR nggak sih, Bu, di proyek Kalimantan ini? Ini semuanya ada tata aturan, ada peraturan-peraturan yang sudah dijalankan. Peraturan apa aja, Bu?